Nah, saya yakin juga ada beberapa di antara Anda, apalagi anak-anak yang punya motivasi dapat baju baru kalau puasanya full satu bulan.
Iya, biasanya kan setiap puasa itu kalau full itu dikasih hadiah sama orang tuanya untuk memicu ya agar belajar berpuasa selama 30 hari.
Nah, jelang Lebaran permintaan baju baru biasanya ini meningkat.
Misalnya di Kudus, Jawa Tengah, sebuah sekolah kejuruan menjadi penghasil busana muslimah yang tidak kalah dengan merek ternama.
Beginilah kesibukan siswi kejuruan Tata Busana SMK NU Banat Kudus, Jawa Tengah dalam merancang busana muslim.
Mulai dari menggambar sketsa hingga mendesain menjadi rutinitas sehari-hari dalam menciptakan inovasi busana.
Karya pelajar SMKN Ubanat Kudus ini bahkan telah mendunia dan menjuarai berbagai ajang kompetisi tingkat internasional.
Dengan dipasarkan melalui butik milik sekolah serta media sosial, busana karya siswi ini diburu masyarakat.
Kondisi tersebut membuat pihak sekolah kewalahan dalam memenuhi permintaan konsumen.
Untuk memudahkan pemasaran, pihak sekolah telah bekerja sama dengan beberapa perusahaan jual beli online ternama di Indonesia.
Setiap tahun menjelang Lebaran, permintaan busana muslim karya pelajar SMKNU Banat Kudus ini memang selalu meningkat.
pada siapan kemarin ini anak anak mempersiapkan baju yang koleksi dari hong kong
Persiapkan baju yang.
Koleksi dari Hong Kong, ya, yang sifatnya ready to wear. Jadi bisa dipakai baik itu yang untuk yang berjilbab.
Dengan mengusung nama brand Zelmira, busana muslimah karya anak bangsa ini tidak kalah dengan brand-brand ternama lainnya.
Selain dipasarkan dengan harga jutaan rupiah, brand karya siswa ini juga menyediakan busana muslim dengan harga terjangkau.
Mulai dari Rp100.000 hingga Rp300.000.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.